Mau ikut belajar mengaji?
Kamu tolong bantu ya.
Atau mau pulang?
Mau nunggu aja, Kang?
Kiosnya kita jadiin warung makan aja ya.
Akang nungguin di warung.
Enggak, enggak, enggak.
Gak kebayang, Neng.
Baru juga jualan cilok.
Akang teh udah dikejar-kejar sama bu dokter.
Apalagi jualan nasi.
Pelajaran buat Akang.
Biar Akang teh jangan nyakitin hati istri.
Kebayang.
Akang teh jualan nasi.
Terus akang pacaran sama ibu-ibu di pasar.
Ih, Neng mah gak mau.
Emangnya jualan rumah teh udah gak bisa?
Rumah mewahnya teh jadi dijual, Neng.
Tapi mereka pasarin lewat perusahaan properti yang besar.
Akang teh kalah bersaing sama perusahaan properti yang besar, Neng.
Jaringan mereka teh luas.
Kiosnya jadiin warung nasi aja ya, Neng ya.
Nanti kiosnya teh disekat.
Yang di belakangnya dijadiin dapur.
Tapi ada satu syarat.
Uangnya Neng yang pegang.
Neneng, Bapak.
Kamu suruh.
Kamu pulang.
Bapak teh harus berpikiran maju.
Kalau digerebek orang bagaimana?
Ini kan rumah kita.
Kita mau ngapa-ngapain di dalam.
Itu teh hak kita.
Ini teh Ciraos.
Bapak teh nggak suka Neng pulang?
Bapak nggak suka Neng pacaran sama Kang Aon?
Bukan, bukan begitu, Neneng.
Kalau Bapak nggak suka Neng di sini,
Bapak kan cuma melarang menginap.
Kamu sama dia itu kan.
Bukan suami istri.
Pacar kamu teh bisa.
Pak, rumahnya di Cisaat jauh.
Kalau sampai kenapa-napa bagaimana?
Kalau sampai dibegal orang bagaimana?
Masa pacar disuruh pulang?
Itu sama aja nggak menghormati dong.
Bilang terus terang aja kenapa sih, Pak?
Kalau Bapak nggak suka Neng di sini.
Berapa kali Bapak harus bilang, Neneng?
Kenapa sih sejak Neneng pulang?
Neng selalu dilarang ini, dilarang itu.
Bapak bukan melarang, Dede.
Bapak hanya mengingatkan.
Berarti Bapak ingat kan?
Siapa yang membiayai keperluan orang-orang di sini?
Siapa yang membiayai keperluan adik sekolah?
dan membiayai kekuatan orang orang disini

Bapak.
Papa ingat kan?
Bapak ingat semuanya.
Bekerja di Hong Kong demi orang-orang di sini.
Pak. Biar
Gara-gara pacar Neng mau nginep di sini, semuanya jadi pada ribut.
Neneng, kamu ini sedang bicara dengan bapakmu.
Iya, bapak yang gak pernah menghargai jerih payah anaknya untuk dirinya.
Ucapanmu keterlaluan.
Bapak lebih mementingkan pandangan orang, lebih mengkhawatirkan omongan orang.
Padahal di depan Bapak ada anak Bapak yang berjuang untuk bapaknya.
Neng benar-benar merasa kecewa, Pak. Merasa nggak dihargai.
Saya permisi dulu.
No problem, Hani.
Saya teh gak apa-apa.

Kang Aun. Neng tersinggung.
Waalaikumsalam.
Alhamdulillahirabbil.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Maliki.
Waalaikumsalam.
mau nunggu aja kan
Anak.
Anak. Kalian.
Lanjut aja. Cuy.
Ihdinas sirat.
Aditya.
nunggu aja kan
Belajar.
Ngaji? Iya, Kang.
Alhamdulillah.
Ayo.
Punten.
Cuy.
Bos.
Asih.
Mau ikut belajar.
Ngaji.
Tolong bantu.
Ya. Iya.
Bos. Mangga?
Kan?
nunggu aja kan
Sini.
Asih mau.
Nunggu atau mau.
Pulang.
Nunggu aja kan?
nunggu aja kan